Ditjen Penyelenggaraan Haji dan Umroh Kementerian Agama kembali meluncurkan aplikasi Haji Pintar versi terbaru.
Aplikasi yang dirilis pertama kali pada tahun 2015 ini telah diperbaharui dan diunduh oleh lebih dari 100 ribu pengguna ponsel pintar.
Dan tentu saja aplikasi ini diharapkan memudahkan para jemaah menjalankan rangkaian ibadah haji selama di Tanah Suci.
Informasi ini sekaligus menutup jumpa kita di CNN Indonesia Today.
Terima kasih atas kebersamaan Anda. Selamat pagi, selamat beraktivitas, dan sampai jumpa.
Dengan 221 ribu jamaah, Indonesia menjadi negara dengan kontingen jamaah haji terbesar di Tanah Suci.
Kementerian Agama sebagai penyelenggara pun tidak mau main-main.
Menyiapkan berbagai macam fasilitas demi kelancaran pelaksanaan ibadah haji 2019.
Salah satunya dengan meluncurkan aplikasi Haji Pintar 2017.
Nah, di aplikasi ini ada fitur-fitur terbaru yang diharapkan mampu membantu para calon jemaah haji.
Untuk mendapatkan informasi penting.
Selama di Tanah Suci.
Kementerian Agama terus menggenjot kepuasan jemaah dengan melakukan berbagai langkah inovatif.
Termasuk pembaruan aplikasi Haji Pintar.
Inilah wajah terbaru aplikasi Haji Pintar.
Yang diluncurkan oleh.
Ditjen Penyelenggaraan Haji dan Umroh Kementerian Agama.
Aplikasi bertajuk Haji Pintar 2017 ini merupakan generasi ketiga dan bisa diunduh via Google Play Store.
Telah diunduh lebih dari 100.000 kali, aplikasi ini menawarkan 5 fitur baru.
Ada setidaknya 4 atau 5 fitur baru.
Yang pertama itu fitur Al-Quran.
Kita punya aplikasi Al-Quran ya di Android.
Tapi khusus untuk.
Al-Quran yang ditampilkan di fitur ini itu hanya Al-Quran yang berbahasa Arab saja.
Nilai tukar rupiah dengan real, dengan dolar dan seterusnya yang itu sifatnya updated.
Jadi kapan saja nilai tukar rupiah ini bisa digunakan untuk mengecek misalnya posisi bank di mana saja.
Ada itinerary.
Jadi perjalanan jamaah itu bisa dilihat kapan berangkatnya.
Itinerary ini berlaku untuk semua.
Dan juga ini bersifat real.
Time.
Dalam aplikasi ini terdapat 11 fitur yang bisa dipilih pengunduh.
Mulai dari fitur ibadah, profil lokasi ziarah, nilai tukar rupiah hingga itinerary atau panduan rencana perjalanan jemaah haji.
Tak hanya itu, informasi seperti lokasi pemondokan, rute bus sholawat, dan layanan pengaduan yang terdapat dalam aplikasi ini disambut antusias oleh calon jemaah haji.
Cukup membantu karena mempermudah kita.
Untuk mencari informasi-informasi tentang haji, keberangkatan haji.
Karena juga mungkin aplikasi Haji Pintar juga belum.
Karena mungkin sosialisasinya dari Depag atau dari pihak apa, mungkin juga belum.
Sampai saat ini beberapa data masih terus mengalami proses pembaruan.
Di antaranya penginapan, transportasi, dan catering.
Penyempurnaan aplikasi Haji Pintar ini tentu patut.
Namun di sisi lain, langkah sosialisasi yang lebih masif harus terus dilakukan agar para jemaah haji tak awam teknologi.
Miladia Rahma, Jakarta.